Ya, resmi sudah Jokowi dan Ma'ruf Amin mulai memimpin Republik Indonesia untuk 5 tahun ke depan.
Meskipun konfigurasi kekuatan politik pendukung Jokowi saat ini sangat berbeda dengan periode sebelumnya.
Banyak tantangan yang akan menghadang Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Lalu apakah dengan pasangan baru ini Jokowi bisa semakin mantap melanjutkan program-program kerjanya yang belum tercapai?
Atau Jokowi justru kekurangan sentuhan dalam menjalankan roda pemerintahan?
Dan sudah bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia, Direktur Eksekutif The Political Literacy Institute, Gun Gun Heryanto.
selamat sore mbak eva
Oke, sebelum kita masuk ke bagaimana kemudian Jokowi dan Ma'ruf Amin ini nanti akan menghadapi tantangan-tantangan 5 tahun ke depan.
Kita komentari dulu pidato yang tadi disampaikan oleh Presiden Jokowi dalam pelantikan yang molor selama kurang lebih sejam ya.
Mas Gun Gun ya.
Disampaikan dengan lugas.
Ada 5 poin, kemudian disampaikan juga sampai ada masalah menteri yang kemudian tidak perform.
Saya copot dan lain.
Dan Anda menangkapnya seperti apa pidato Jokowi?
Karena kan tidak membaca teks ya.
Dia impromptu tadi.
Meskipun tentu disiapkan.
Dan beberapa poin itu kan poin-poin yang sering kita dengar sebelumnya.
Waktu di Sentul itu juga beberapa poin sudah disampaikan.
Beberapa aturan yang tumpang.
Tindih yang ingin dia sederhanakan.
Kemudian juga soal pembangunan infrastruktur.
Itu bahkan SDM di nomor satu di.
Artinya ada stressing point pada menggeser ya.
Orientasi dari satu yang fisik di infrastruktur ke sumber daya manusia.
Itu menurut saya sih di level itu bagus.
Karena ini kan tipe baru kepemimpinan modern itu berubah.
Menjadi pemimpin transformatif itu adalah pemimpin yang bisa menggerakkan stakeholder pembangunan.
Dan itu soko gurunya atau backbone-nya itu ada di sumber daya manusia.
Itu sudah tepat.
Kemudian infrastruktur dilanjutkan, itu menurut saya memang perlu catatan-catatan.
Jadi infrastruktur yang benar-benar punya efek domino pada pertumbuhan ekonomi.
Kalau Anda melihat infrastruktur dalam pemerintahan Jokowi JK gitu ya di periode sebelumnya ini apakah memang sudah sesuai?
Dengan apa yang kemudian divisikan oleh Presiden Jokowi di kepemimpinan periode pertamanya?
Ya, menurut saya sih memang interkoneksi ya.
Daerah kan Pak Jokowi ingin membangun bahwa tidak hanya Jakarta dan Jawa tapi juga daerah luar.
Artinya kalau kita lihat misalnya beberapa pembangunan infrastruktur daerah Pak Jokowi JK itu banyak juga menyasar daerah lain.
Daerah di luar Jawa seperti misalnya Papua dan lain-lain.
Tetapi juga memang perlu.
Perhitungan perhitungan lebih matang, terutama dalam konteks menghidupkan yang disebut dengan pertumbuhan ekonomi di daerah itu.
Saya bukan ekonom, tentu lebih melihat sisi pembangunan itu harus kemudian berdaya guna, tepat guna.
Terutama kita ini kan ada momentum.
Terutama bonus demografi yang tentu tidak 100 tahun sekali datang ya kan.
Dan kita sekarang momentumnya jangan sampai kemudian kita selalu terjebak pada.
Negara dengan pertumbuhan ekonomi menengah.
Jebakannya kan di situ yang kemudian harus diatasi.
Dan dari sisi politik yang kemudian saya kaji, itu juga akan punya dampak sebenarnya.
Karena demokratisasi yang berjalan itu akan kemudian menjadi semacam ujian kesejarahan bagi kepemimpinan.
Sekarang Jokowi di periode kedua, apakah mampu memenuhi yang disebut dengan ekspektasi masyarakat?
Karena kalau kemudian demokratisasi berjalan melalui proses konsolidasi demokrasi yang dibangun.
Tetapi misalnya rakyat tidak merasakan kehadiran negara, kehadiran pemerintah dalam memperbaiki nasib mereka.
Itu pada akhirnya kemudian akan dianggap sia sia.
Oleh karena itu misalnya demokrasi di satu sisi penting.
Pembangunan infrastruktur hukum menjadi penting.
Ekosistem demokrasi seperti tumbuhnya kelembagaan demokrasi itu menjadi keharusan.
Tetapi juga kesejahteraan masyarakat.
Itu harus kemudian diwujudkan.
Oke, dan itu memang juga menjadi highlight tadi disampaikan dalam pidato Presiden Jokowi begitu ya.
Jadi kalau ibarat WhatsApp jangan cuma send doang, tapi harus delivered begitu ya.
Baik, ada juga yang menarik masalah penyederhanaan birokrasi.
Ini kayaknya baru ya, Mas Gun Gun.
Tapi kita akan bahas setelah jeda, kita harus break dulu.
Kami akan segera kembali, program spesial pelantikan Jokowi Ma'ruf akan kembali usai jeda, tetap bersama kami. Ya, kami
Political Literacy Institute, Gun Gun Herianto. Mas Gun Gun, tadi sempat terpotong, ada satu hal yang kemudian mungkin bisa dibilang baru atau mungkin sudah didengar sebelumnya, cuman tidak secara spesifik ini ya. Pemotongan eselonisasi begitu ya, hanya menjadi 2 level dari 4 level.
Ini banyak-banyak sekali terobosan-terobosannya, ada situasi yang baru gitu.
Memang salah satu problem fundamental dalam tata kelola pemerintahan itu adalah membenahi birokrasi.
Dalam bahasa formal akademiknya reformasi birokrasi.
Dan menurut saya Pak Jokowi di periode kedua itu, Mbak Eva harusnya sudah memang belajar dari pengalaman periode pertama.
Banyak hal-hal yang sebenarnya tidak produktif.
Akibat birokrasi yang tambun.
Bayangin aja eselon 1, 2, 3, 4 terus di bawahnya ya kan.
Mulai dari golongan misalnya di bawah itu ada 3D, 3C, kemudian 3B dan terus ke bawah.
Eselon itu ada beberapa tingkatan.
Dan menurut saya memang kadang-kadang job desk-nya itu kalau mau diperbaiki sebenarnya adalah pada job description-nya seperti apa.
Dan itu bukan hanya soal.
Orang dengan penempatannya.
Tetapi juga koordinasi antar lini, antar sektor.
Satu kementerian dengan kementerian lain yang punya satu kerjasama atau eksekusi program yang sama.
Yang kemudian diharapkan Pak Jokowi menjadi prioritas.
Itu sering kali misalnya berbeda-beda.
Contoh, Menteri Perdagangan, Kementerian Perdagangan dan Kementerian Pertanian.
Beberapa kali itu beda data.
Kemudian narasinya itu berbeda beda.
Dan itu menurut saya harus dibenahi.
Jadi bukan hanya soal eselonisasi.
Karena menurut saya manajemen hari ini itu harus efektif dan efisien.
Itu salah satunya bukan hanya pada orang tapi sistem koordinasinya.
Kalau kemudian tadi Mas Gun Gun katakan ini jangan kemudian kita melihat ini eselon Tambun begitu.
Bagaimana kemudian masalah istilah Tambun ini nanti juga akan tercermin.
Dalam formasi kabinet Pak Jokowi misalnya besok.
Apakah kemudian kita juga berharap bahwa penyederhanaan ini tidak hanya juga di masalah birokrasi tapi juga di kabinet begitu?
Iya, ini yang juga saya masih harap-harap cemas sebenarnya.
Sebagai analis, saya melihat periode kedua itu sering ada jebakan.
Yaitu jebakan koalisi besar partai politik.
Di atas kertas ya, matematis dukungan di DPR karena partai politik yang diakomodir ke kabinet itu jumlahnya banyak.
Pak Jokowi ini juga berpotensi sama di periode kedua ketika misalnya pada saat kandidasi sampai pemilu dan hasilnya menunjukkan di pemilu legislatif penyokong awal pemerintahan Jokowi.
Tetapi ketika misalnya tambah Gerindra, tambah Partai Demokrat, tambah Partai Amanat Nasional, kalau diakomodir dalam konfigurasi kabinet yang akan dibentuk mungkin besok ya.
Itu menurut saya akan jauh lebih besar, jauh lebih tambun, dan bisa kita sebut mengalami obesitas.
Kenapa? Karena kekuasaan yang kemudian ditopang oleh banyak sekali parpol itu ada plus minusnya memang.
Plusnya bisa jadi dalam konteks sistem presidensil Jokowi memudahkan pola hubungan eksekutif legislatif gitu ya.
Kenapa? Karena di atas kertas lah ya, dia memiliki dukungan luar biasa besar di DPR sehingga dia bisa saja mengeksekusi hal-hal yang membutuhkan bantuan.
Misalnya di politik legislasi, politik anggaran, kemudian kontrol.
Sehingga kemudian dia bisa mengatasi yang disebut dengan highly fragmented multi party system.
Multi partai yang terfragmentasi sedemikian rupa di DPR.
Oke, artinya menguntungkan Jokowi pada saat dari sisi anggaran, kemudian.
Mungkin produk legislasi. Legislasi. Ya.
Tetapi ada yang minusnya yang kemudian harus.
Benar-benar menjadi catatan kita bersama, yaitu kemungkinan tendensi mayoritarian.
Dalam perspektif akademik, tendensi mayoritarian itu ketika misalnya ada suara besar sekali, memang bisa mengeksekusi hal-hal yang tadi kita sebut.
Misalnya seperti legislasi kan, kalaupun dibutuhkan voting pasti selalu menang tuh ya kan.
Hati hati tapi ketika misalnya itu tidak sesuai atau tidak peka dengan apa yang berkembang di masyarakat.
Misalnya regulasi yang disepakati di DPR belum tentu misalnya merepresentasikan apa yang dikehendaki atau diinginkan oleh masyarakat.
Belum lagi misalnya kalau tidak hati hati juga kabinet terlalu besar misalnya proporsi partai partai yang bergabung, itu akhirnya kehilangan semangat untuk kemudian mendapatkan kritik kontrol dari masyarakat.
Dan kontrol masyarakat itu kan harus diresonansikan.
Contoh misalnya Mbak Eva, kalau kita bicara nih seperti di media kan hanya satu suara.
Tapi ketika suara itu dikumpulin dari masyarakat, disalurkan melalui apa?
Kan salurannya satu melalui partai politik.
Kedua, melalui pertarungan di DPR.
Kan di DPR itu akan misalnya menyusun undang undang, kontrol terhadap pemerintah dan politik anggaran.
Nah, bayangin kalau hanya menyisakan Partai Keadilan Sejahtera misalnya.
Sebagai pihak oposisi.
Partai di luar pemerintah atau sebutlah oposisi.
Betapa tidak signifikannya suara di luar penyokong pemerintah.
Kalau kita istilahkan antara ruling party dan oposisi.
Bayangkan kalau hanya Partai Keadilan Sejahtera sebagai kekuatan oposisi.
Tapi kalau melihat konfigurasi yang ada saat ini, apakah memang sudah bisa disimpulkan begitu?
Bahwa memang partai-partai yang sebelumnya tidak menyokong Jokowi itu sudah pasti.
Ataukah kita masih harus menunggu konfigurasi menteri besok?
Kalau saya sih sudah menduga dan ini berdasarkan indikator-indikator.
Kemungkinan besar Partai Gerindra menjadi bagian dari kekuasaan.
Karena kalau kita lihat kronologis proses komunikasi politik 2 pekan terakhir.
Dan terlebih pada saat Pak Prabowo pasca bertemu Pak Jokowi.
Juga menjumpai partai-partai penyokong Pak Jokowi seperti bertemu dengan Caimin, Surya Paloh gitu ya.
Dan beberapa partai lain yang kemudian menjadi penyokong Pak Jokowi.
Itu saya sampai pada simpulan bahwa memang sedang ada upaya untuk membangun mutual understanding.
Dengan partai yang sebelumnya sedari awal mendukung atau dan mengusung Pak Jokowi.
Ini bisa dimaknai Gerindra masuk ke dalam kabinet.
Seberapa buruknya kemudian untuk iklim demokrasi kita?
Kita akan bahas setelah jeda.
Tetap bersama kami, program spesial pelantikan Jokowi Ma'ruf akan kembali usai jeda.
Tetap bersama kami.
Ya, kami lanjutkan perbincangan sore ini bersama Direktur Eksekutif The Political Literacy Institute, Gun Gun Heryanto.
Ini presiden sudah akan mulai mengumumkan menterinya ya besok.
Informasi yang kami terima itu wakil presiden akan berangkat ke Jepang.
Pada malam hari ini.
Artinya besok memperkenalkan menteri-menterinya ini tanpa wakil presiden.
Ya, saya pikir nggak masalah.
Nggak ada masalah ya?
Masalah.
Karena mengumumkan itu kan dan memilih dan mengumumkan itu hak prerogatif presiden.
Jadi sekalipun Pak Kiai Ma'ruf misalnya ke Jepang karena ada pelantikan ya.
Tidak menjadi hambatan presiden untuk mengumumkan siapa aja yang akan menjadi menteri beliau di kabinet kerja jilid kedua.
Tapi sama sekali tidak menimbulkan.
Ini kan kalau kemudian kita bicara komunikasi politik begitu ya.
Tidak menimbulkan pesan-pesan tertentu begitu, Mas Gun Gun?
Makanya kalau ideal ya, kita bicara ideal.
Maka presiden dan wakil presiden berada di tempat yang sama pada saat mengumumkan, itu idealnya.
Makanya bisa juga ada peluang bahwa.
Kalau memang menunggu Pak Kiai Ma'ruf berarti kan pengumumannya setelah itu.
Rabu ke atas ya.
Tapi kalau Pak Jokowi cukup mengumumkan dirinya sendiri, bisa saja besok pagi itu sudah diumumin.
Atau nama-nama diumumin besok, kan pelantikannya misalnya bisa nanti pada saat Pak Kiai Ma'ruf datang.
Jadi tidak ada masalah sih sebenarnya.
Sama sekali tidak akan mengganggu proporsi dari seorang wakil presiden.
Itu yang menarik dibaca.
Karena saya melihat memang agak sedikit berbeda power relation ya.
Relasi kuasa ya antar Pak Jokowi dengan Pak JK dan Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf.
Kalau saya membaca Kiai Ma'ruf dengan Pak Jokowi itu seperti membayangkan Pak Budiono dengan Pak SBY.
Jadi kalau Pak JK itu kan background politisi, meskipun Pak Kiai Ma'ruf politisi ya.
Tetapi lebih banyak sebenarnya di.
Belakangan kan di organisasi keagamaan.
Sama seperti Pak Budiono lebih banyak di kampus sebagai akademisi dan birokrat profesional.
Tidak terlalu kemudian basis partai politik itu kemudian menjadi penyumbang confidentnya langkah dan gerak Pak Kiai Ma'ruf.
Atau langkah dan gerak seperti Pak Budiono di era Pak SBY.
Kalau kita perhatikan misalnya Pak SBY memilih Pak Budiono di periode kedua.
Itu juga dengan pertimbangan karena dia yakin benar partai partai besar mendukung dia.
Sama seperti Pak Jokowi di periode kedua ini.
Jadi kurang lebih agak mirip begitu ya Mas Gun.
Konfigurasinya agak mirip.
Kita hentikan dulu di situ.
Karena kita harus menyaksikan kumandang azan maghrib terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali, program spesial pelantikan Jokowi Ma'ruf akan kembali usai jeda.
Tetap bersama kami.
Wakil Ketua DPR dari Partai Gerindra, Sufmi Dasko Ahmad menyatakan pemerintah Jokowi
Ma'ruf Amin harus punya terobosan-terobosan seperti ratifikasi perdagangan ekonomi.
Serta menempatkan orang yang tepat dan posisi yang tepat untuk menciptakan situasi ekonomi yang produktif.
Dan mandiri di tengah tantangan global dan ancaman resesi ekonomi.
Saya pikir Pak Jokowi harus menempatkan orang yang tepat pada posisi yang tepat.
Tapi yakin dan percayalah bahwa negara kita ini sangat kaya.
Semua yang kita butuhkan ada, tinggal pengelolaannya bagaimana kemudian dilakukan secara baik, benar, dan efisien.
Dan perlu terobosan-terobosan yang saya pikir dilakukan oleh pemerintah.
Dan juga beberapa hal yang perlu segera dilaksanakan untuk mendukung laju peningkatan ekonomi.
Misalnya ratifikasi perdagangan ekonomi dengan Australia.
Misalnya yang mesti juga segera salah satu yang bisa kemudian membantu.
Ya, kami lanjutkan perbincangan sore ini bersama Direktur Eksekutif The Political Literacy Institute, Gun Gun Heryanto.
Mas Gun Gun, kalau kemudian tadi disebutkan Pak Sufmi bahwa harus ada, harus penempatan orang-orang yang tepat gitu.
Utamanya pasti untuk besok gitu ya di kabinet.
Komposisinya menurut Anda yang ideal seperti apa?
Sebelum komposisi, kriterianya dulu.
Menurut saya pertama harus orang yang punya integritas, tidak punya masalah hukum.
Kemudian yang kedua punya basis kompetensi.
Yang jelas sesuai dengan alokasi kementerian yang akan diisinya.
Jangan sampai menteri coba-coba atau mereka hanya pencari kerja.
Itu penting nih, basis kompetensi.
Misalnya mau ngangkat menteri energi itu harus punya pengalaman portofolio yang memadai soal itu.
Kemudian yang ketiga, jaringan komunikasi.
Kenapa? Menteri adalah jabatan politis, sehingga diperlukan orang-orang yang mampu memanage komunikasi lintas sektoral.
Bukan hanya birokrat dan birokrasi yang ada yang dipimpinnya, tapi juga lintas sektoral ke kementerian lain.
Nah, sekarang soal komposisi, menurut saya polanya masih akan tetap dengan pola konvensional.
Pertama itu akan ada proporsi partai politik.
Dan jumlahnya menurut saya bisa terlihat dari partai partai yang memenangi pemilu legislatif.
Plus misalnya partai baru yang gabung misalnya seperti Gerindra dan Partai Demokrat.
Jadi komposisinya itu satu proporsional partai politik.
Yang kedua itu proporsi halayak kunci seperti ormas dan TNI Polri atau mantan petinggi TNI Polri.
Itu menurut saya akan diakomodir.
Kemudian yang ketiga, representasi geopolitik seperti kedaerahan, unsur daerah misalnya seperti wilayah timur.
Dan satu lagi adalah representasi gender seperti keterwakilan perempuan di kabinet.
Empat komposisi ini menurut saya akan dipertimbangkan oleh Jokowi menjadi bagian dari siapa menteri yang akan dipilih.
Kalau kemudian begitu banyak pertimbangan, termasuk juga nanti ada partai politik yang tadinya mendukung.
Dan juga partai yang kemudian baru masuk.
Banyak sekali yang harus diakomodir.
Apakah kemudian nanti kita besok akan melihat suatu formasi kabinet yang tambun?
Padahal di satu sisi Pak Jokowi ingin memangkas birokrasi yang tambun begitu ya.
Eselon yang Tambun gitu.
Kalau representasi proporsi partainya mungkin akan lebih tambun ya.
Karena banyak partai yang masuk.
Tapi belum tentu birokrasi di kementerian kementeriannya. Itu yang memang harus diperbaiki oleh pemerintahan Jokowi.
Jangan sampai kemudian justru ingin semakin ramping birokrasi tapi menambah misalnya lembaga lembaga baru atau eselonisasi baru gitu ya.
Menurut saya itu juga akan jadi masalah gitu.
Masukan masukan saya ada beberapa hal ya.
Yang pertama menurut saya harus memperbaiki yang disebut dengan komunikasi kebijakan.
Karena ini problem, Mbak Eva, selama satu periode pertama misalnya, pernah kan satu kebijakan dieksekusi baru satu bulan.
Kemudian ditarik lagi.
Direvisi dan itu kemudian nggak bagus kan.
Untuk sifat komunikasi yang presidensial, komunikasi yang official, komunikasi yang directional.
Jadi tiga ciri komunikasi level presiden itu kan seperti itu.
Jadi menurut saya komunikasi kebijakan harus diperbaiki, termasuk second layernya siapa yang menjadi jurubicara.
Selama ini tidak begitu terlihat begitu ya di pemerintahan pertama.
Kalau kita lihat misalnya job desknya tumpang tindih.
Siapa sih yang harus menarasikan kebijakan itu?
Apakah Pak Johan Budi misalnya kemarin atau Pak Ahli Muhtar Ngabalin yang tenaga ahli tapi kemudian berposisi sebagai jubir gitu ya.
Nah, hal-hal seperti itu menurut saya di wilayah komunikasi kebijakan penting untuk menjadi diperbaiki untuk jadi gatekeeper ya.
Gatekeepernya siapa nih informasi ini?
Yang harus diperbaiki juga adalah bagaimana memastikan bahwa skala prioritas itu dalam matrik kebutuhan presiden 5 tahun itu benar-benar dijagain KPI-nya gitu.
Karena birokrasi butuh performance ya.
Dan performance index itu kemudian menjadi acuan.
Apakah kemudian dia bisa memenuhi atau tidak.
Sehingga gini, reshuffle itu jangan kemudian soal like or dislike.
Atau soal menggeser orang yang profesional diisi oleh orang partai misalnya.
Bukan sekedar sirkulasi elit.
Tapi substansinya yang sangat fundamental adalah apakah cocok untuk memperbaiki keadaan birokrasi di kementerian itu.
Saya berharap tidak seperti.
Reshuffle-reshuffle sebelumnya yang lebih banyak mengorbankan kelompok profesional gitu ya.
Kan ingat nggak di reshuffle pertama?
Jilid pertama ya.
Pemerintahan Pak Jokowi, reshuffle pertamanya itu banyak yang tergeser adalah orang-orang yang tidak punya basis atau afiliasi partai.
Partai politik.
Padahal bisa saja kinerjanya mungkin jauh lebih baik dibanding yang berasal dari parpol.
Artinya kalau mau reshuffle itu menurut saya basis argumennya, reasoningnya itu harus berdasarkan tadi.
Apalagi disebutkan oleh Pak Jokowi dalam pidatonya juga kalau memang ada menteri yang tidak perform saya akan ganti.
Tapi performnya bukan karena basis partai politik ya.
Ya, kalau mau memperbaiki bahwa periode kedua ini meninggalkan legacy.
Sekaligus memberi sumbangsi perbaikan pada bangsa ini, menurut saya indikator indikator kinerja yang menjadi acuan.
Bukan soal peta, apalagi misalnya sekedar proporsi partai politik.
Sekarang memang tidak lagi harus dikotomis apakah menteri itu harus profesional non partai atau berasal dari partai.
Itu menurut saya sudah debat lama lah.
Yang paling penting itu adalah orang dengan tiga kriteria tadi.
Punya integritas, punya basis kompetensi, dan punya jaringan komunikasi politik yang memadai.
Kalau kemudian ketiganya ada dan si menteri itu bekerja bagus ya bukan karena soal dia non partai kemudian digeser.
Atau karena partainya mungkin bersuara keras, tapi lebih pada apakah dia bisa mencapai.
Kinerja yang diharapkan oleh Pak Jokowi atau tidak.
Baiklah, semoga catatan-catatan Anda tadi akan tercermin dalam formasi kabinet yang nanti akan diperkenalkan oleh Pak Jokowi besok. Juga ujian.
Kesejarahan bagi Jokowi ya.
Oke, Mas Gun Gun, terima kasih atas analisisnya di CNN Indonesia.
Dan sesaat lagi program spesial pelantikan Jokowi Ma'ruf Amin masih akan kembali bersama Prasidya Puspa.
Tetap bersama kami.